Masa liburan telah tiba.
Di tengah kesibukan yang padat,
Momen liburan ini bisa menjadi waktu.
Untuk bersenang-senang bersama keluarga.
Seperti Anastasia Apradita.
Wanita yang kerap disapa dengan Dita ini.
Tidak akan melewatkan momen liburan.
Tanpa menghabiskan waktu bersama suami dan anaknya.
Memiliki anak yang masih berusia di bawah 1 tahun.
Dita mengaku butuh persiapan ekstra.
Jika bepergian dengan jangka waktu yang lumayan lama.
Karena kan kalau mau masak sendiri pas traveling susah.
Terus nyari restoran yang baby friendly juga nggak banyak.
Jadi harus kayak apa?
Nah, baiknya semua itu bawa dari rumah.
Aku sih selalu bawa aja semua dari rumah.
Pertama, nggak perlu beli waktu di luar kota.
Atau kalau barangnya terlalu besar gitu ya.
Kita bisa sewa di kota-kota yang ada gitu.
Nah, biasanya aku bawa semua tuh.
Makanan yang udah dibikin di rumah kita frozen.
Itu kalau misalkan bayinya udah mulai makan.
Atau enggak ASI.
ASI itu juga ada yang beberapa di freezer.
Jadi udah frozen.
Itu bisa dibawa juga.
Selain membuat list untuk keperluan pribadinya.
Dita juga menyiapkan kebutuhan suami.
Dan anaknya Ivo dan Max.
Ia juga berkonsultasi ke dokter.
Untuk keamanan anaknya sebelum melakukan perjalanan.
Sebab liburan kali ini Dita dan keluarga.
Berlibur menggunakan transportasi udara.
Persiapan serupa juga dilakukan oleh para ibu lainnya.
Ketika memasuki masa liburan.
Kebetulan anak saya kan bayi tuh baru umur 1 tahun 3 bulan.
Perlengkapannya sih kayak biasa aja, paling juga bawa pampers.
Terus bawa cemilannya.
Sama bawa susunya.
Yang pasti kesehatan.
Sama bawa vitamin buat anak-anak juga.
Untuk kita juga, karena kan kita yang jagain anak-anak kan.
Jadi harus lebih fit.
Dr. Gunawan yang merupakan spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Medis.
Bepergian selama masa berlibur.
Kerap kali mengabaikan kesehatan tubuh karena padatnya aktivitas.
Serta pola makan yang berantakan, terutama bagi anak-anak.
Penting sekali untuk membuat jadwal selama berlibur.
Sehingga jam makan tidak terlupakan.
Masyarakat sudah harus mulai waspada terhadap penyakit tropis.
Ketika memilih destinasi berlibur.
Berkala, jangan lupa pakai sunscreen.
Atau pelindung tabir surya ya.
Apalagi kalau kita mau berwisata ke daerah pantai.
Atau ke daerah pegunungan walaupun dingin.
Dan yang terakhir dan yang tidak kalah penting adalah menjaga
Kita tetap sehat dengan mengkonsumsi vitamin.
Dan makan cukup serta istirahat yang cukup.
Selain pola makan.
Pola istirahat juga perlu diperhatikan.
Terutama bagi anak anak.
Dianjurkan tidur selama minimal 30 menit di saat siang hari.
Hal ini untuk mencegah rasa kantuk dan kelelahan.
Seperti berlibur di daerah pantai.
Banyak sekali yang bisa kita lakukan.
Seperti bermain pasir.
Berenang bersama keluarga.
Dan juga bercengkrama bersama keluarga.
Hanya saja jangan melupakan asupan nutrisi Anda.
Dan juga vitamin selama berlibur.
Dan selama berada di pantai,
Jangan lupa menggunakan sunscreen.
Tim Liputan CNN Indonesia.